Sudah akhir pekan, yuk kita berolahraga agar semangat bekerja lagi.
Tambah semangat karena saat berolahraga tak ada kendaraan bermotor sama sekali seperti ini.
Hari Minggu memang bisa menjadi kesempatan untuk masyarakat Jakarta melakukan olahraga.
Seperti saya memanfaatkan waktu di Minggu pagi kali ini untuk melakukan aktivitas lari pagi.
Nah, setelah lelah berlari, ini saatnya kita mengisi perut dulu, mencari sarapan di sekitaran Jakarta.
Kali ini saya berkeliling kawasan Bendungan Hilir atau lebih dikenal dengan Ben Hill.
di benhil di jakarta pusat
Di sini ada banyak kuliner legendaris yang siap memanjakan lidah Anda.
Salah satunya warung soto Misaroja yang sudah berdiri dari tahun 1970-an.
Dari beragam hidangan yang tersedia, pilihan saya jatuh pada soto mie bakso.
Aroma yang khas dari kuah sotonya begitu terasa.
Apalagi aneka isian yang segar siap masuk ke perut saya yang keroncongan nih usai berolahraga.
Ada mie, bihun, risol, tomat, dan tentunya daging sapi.
Semuanya dicampur dalam mangkok berukuran besar lalu disiram kuah panas.
Terakhir, taburi emping dan bawang goreng.
Penasaran gak dengan rasanya?
Terus ada daging dan mie.
Aduh, banyak deh.
Dagingnya empuk banget.
Karena sudah berjualan cukup lama, banyak langganan soto mie Seroja yang rela datang dari jauh untuk mencari sarapan di sini.
Ribu, saya mau pulang ke Condet, rumah di Condet.
Saya belum punya pulang rumah Condet.
Saya mampir dulu ke sini.
Karena tadinya saya tinggal Tanah Abang, emang udah langganan.
Kisaran harga makanan di sini mulai dari 20 hingga 60 ribu rupiah, tergantung dari makanan dan besaran porsi yang dipesan.
Meski sudah menyantap satu mangkok soto mie bakso, saya masih belum kenyang nih.
Berjalan kaki sekitar 10 menit dari warung soto, saya menemukan rumah makan Padang yang terlihat cukup ramai.
Ya, lihat saja tuh antrean di pembeli di Bopet Mini Benhil.
Pilihan saya jatuh ke aneka jajanan manis.
Di sini ada aneka bumbu.
Bubur dengan warna yang menarik seperti ini.
Wah, jadi bingung nih pilih yang mana.
Ternyata bukan hanya saya yang datang ke sini untuk mencari sarapan setelah lelah berolahraga.
Untuk harga, tenang pemirsa.
Harga bubur kampiun dan aneka jajanan manis lainnya dijual di bawah Rp50.000.
Kita lagi olahraga bersama keluarga di GBK, jadi kita mampir ke sini.
ini janjin aja sudah disencanakan untuk kesini
Saya pun gak mau kalah dong. Langsung kita icip-icip yuk.
Nah, setelah tadi saya udah makan berat, saatnya kita menutup dengan yang manis-manis.
Nah, di depan saya ini udah ada bubur kampiun, ada serabi, ada lupis, dan ini aneka jajanan-jajanan pasar dari Bopet Mini Ben Hill.
Nah, kita cobain gimana sih rasanya bubur kampiun ini.
Rasa manis tuh emang enak banget ya di lidah.
Apalagi kalau habis olahraga, lari-larian, langsung semangat lagi.
Tidak perlu bingung lagi nih kalau mau cari aneka sarapan di sekitaran Ben Hill.
Dua pilihan rumah makan legendaris ini bisa menjadi alternatif sarapan setelah lelah berolahraga.
Aulia Wardani, Angga Cita Kesuma, Jakarta.